Video yang memperlihatkan sejumlah anggota motor gede yang berkonvoi di kawasan wisata di Lombok, Nusa Tenggara Barat pada 22 Mei lalu menjadi viral di media sosial.
Diketahui tempat wisata tersebut ditutup untuk umum demi menghindari penyebaran COVID-19.
Rombongan ini disebut-sebut lolos dari penyekatan yang dilakukan aparat kepolisian di sejumlah tempat.
Mereka juga diketahui mendapat pengawalan patwal untuk menuju kawasan wisata itu.
Rider dan lain-lain itu kita apabila dia salah, ada oknum, ada mekanismenya, tetapi kalau tidak salah, saya mendengar laporan bahwa rider tersebut di dalam rangka melakukan bakti sosial.
Sementara itu pihak pengendara moge mengakui telah membuat surat izin jauh-jauh hari sebelumnya untuk masuk ke kawasan wisata tersebut.
Mereka mengklaim tidak mengetahui adanya larangan masuk ke kawasan wisata di Lombok itu.
Dan kita jauh hari berbikin suratnya kan.
Jauh hari berbikin surat, kemudian juga dijawab.
Mungkin pada saat ada penyekatan itu saya kurang paham ya.
Kita nggak tahu, tapi pada faktanya bahwa kita lewat ke sini itu ya kita sudah mengantongi izin.
Sejatinya, penegakan aturan di tengah pandemi berlaku bagi semua lapisan masyarakat dan tidak tebang pilih.
Dengan demikian, tak ada pihak tertentu yang dapat bebas melewati penyekatan.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.